Di segmen Demi Cuan kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat seluk-beluk dari bisnis sayuran organik.
Yang katanya nih bisa meraup keuntungan atau cuan bahkan mencapai ratusan juta rupiah dalam satu bulannya.
Sayuran organik dipercaya memiliki manfaat baik untuk tubuh karena pada proses penanamannya minim menggunakan bahan kimia.
Pupuk yang digunakan pun biasanya menggunakan jenis pupuk khusus yang nutrisinya lebih terkontrol.
Tak heran biasanya hasil dari sayuran organik tampak lebih segar.
Nah, di tengah padatnya permukiman kota pahlawan Surabaya,
Seorang warga bernama Mehdi Riza menyulap lahan seluas 700 meter persegi menjadi tempat untuk berkebun sayuran organik.
Media tanam air atau hidroponik menjadi sistem penanaman yang ia pilih.
Berawal dari hanya sayuran jenis selada saja, namun seiringnya waktu, ia pun mulai melakukan riset dan kini.
Ia berhasil mengembangkan 8 jenis sayuran di kebun miliknya.
Dulu awal mulanya dari tahun berapa, Pak? Sampai sekarang bisa jadi seluas ini?
Kita sebetulnya ini sih dari.
Jadi udah 9 tahunan ya.
Sekarang sudah bisa memasarkan sampai mana saja.
Ya pasti nawarin.
Jadi keliling door to door, ke hotel resto, ke supermarket, terus minimal ya promo-promo di sosial media, kayak gitu-gitu.
Dalam menjalankan usaha sayuran organik,
Ternyata perjalanan Mehdi Riza tidak selesai.
Selalu mulus.
Seperti harganya tidak stabil karena mulai banyaknya kompetitor yang bersaing harga.
Dan pemasaran yang tidak tersalurkan.
Namun, ia tetap fokus pada bagaimana meningkatkan kualitas produksi sayuran organik miliknya.
Tidak hanya melakukan inovasi pada proses penanaman saja.
Kini Mehdi juga mulai berinovasi pada hasil pertanian miliknya menjadi produk-produk olahan makanan sehat.
Pertama yaitu kita selalu riset ya.
Gimana cara dapetin sayur yang bagus.
Ya, kita berusaha untuk.
Usaha nggak hanya sekedar jual sayur.
Makanya terus kita ada olahan gitu.
Terus yang berikutnya.
Kita juga sering karena sering ada kunjungan, ya kita juga.
Ada inovasi-inovasi ya.
Mehdi mengaku setiap hari terus melakukan quality control hasil pertaniannya.
Kunci berhasilnya panen pada sayuran organik.
Menurutnya adalah cukup nutrisi dan cukup cahaya matahari.
Sayuran organik hidroponik yang sehat cenderung lebih pendek.
Namun memiliki daun yang melebar atau mekar.
Nah, jika sayuran tumbuhnya meninggi namun daunnya tidak mekar,
Ini menandakan kurangnya mendapatkan cahaya matahari.
Sehingga kualitasnya menjadi kurang baik.
2 tahun terakhir ini, khususnya saat pandemi melanda.
Medi mengaku permintaan konsumen untuk
Sayuran organik kian meningkat.
Jika dahulu ia melayani penjualan khusus untuk pasar-pasar besar.
Kini permintaan untuk kebutuhan rumah tangga pun meningkat.
Belinya rice paper sama jus.
Kenapa saya beli di sini?
Karena saya lihat sendiri.
Karena di sini kan ada kebun sayur hidroponik.
Sudah saya tahu sendiri.
Terus higienis juga, bebas pestisida.
Selain itu juga harganya terjangkau.
Beli Batavia ya, Batavia itu kayak selada.
Kenapa sekarang lagi beralih untuk ke sayuran-sayuran organik?
Biar ya kalau sayuran ya biar hidup sehat aja sih.
Nah, jika dibandingkan dengan harga sayuran non organik,
Sayuran organik memang lebih mahal.
Hal itu salah satunya dipengaruhi oleh perawatan.
Dalam proses penanaman hingga panen.
Di kebun sayur milik Mehdi,
Harga yang dibanderol untuk sayur organik.
Mulai dari Rp2.500 hingga Rp10.000 per onsnya.
Tergantung jenis sayur yang dipilih.
Kebun sayur miliknya ini pun menjadi penyuplai sayuran organik.
Ke beberapa hotel dan restoran bintang 5 di kota Surabaya dan Sidoarjo.
Dan dalam satu bulan mampu menghasilkan cuan hingga ratusan juta rupiah.
Ya, Clarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.